Berswafoto ria merupakan agenda lazim ketika berwisata.
Nah, hamparan bunga hidrangea berwarna-warni nan cantik dalam festival bunga ini cocok buat pemburu spot swafoto.
Taman cantik ini bukanlah di sebuah tempat wisata sejuk di Kabupaten Bandung Barat.
Melainkan di sebuah pusat perbelanjaan di Jalan Sukajadi, Kota Bandung.
Bunga-bunga hidrangea dengan berbagai ukuran dan warna terhampar memanjakan mata.
Tentunya, bunga-bunga cantik ini bisa menjadi latar cantik untuk berfoto.
Setiap sudut di sini sengaja dirancang bagi Anda para pecinta selfie.
Saatnya untuk menyiapkan kamera dan berpose cantik.
Oh, sengaja buat selfie dong.
Udah bawa kamera.
Karena ya di sini kan bunganya bagus-bagus, terus emang spot fotonya instagramable banget kan, Mbak.
Jadi ya seneng aja ngelihatnya.
Bunga hydrangea merupakan tanaman hias yang berasal dari Asia Timur dan Asia Selatan.
Keunikan dari bunga ini yaitu warna yang dihasilkan tergantung dari tingkat pH tanah.
Tanah yang bersifat asam akan menghasilkan warna biru.
Tanah dengan pH normal, bunga yang dihasilkan pun putih.
Dan tanah yang bersifat basa akan menghasilkan warna merah jambu atau ungu.
Karena bunganya sendiri itu gampang dirawat, dibudidayakan.
Terus memang bunganya itu cantik, jadi ada banyak macam-macam warnanya kayak merah, kuning, putih, biru gitu.
Terus gampang juga dirawatnya, cuma disiram aja, jadi ya gitu gampang.
Tidak hanya bunga sakura, hydrangea juga sering kali dikaitkan dengan negara Jepang.
Banyak yang meyakini bunga ini pertama kali ditemukan di Jepang.
Kemudian tersebar di Asia selama ratusan tahun sebelum akhirnya masuk Eropa dan Amerika.
Nah, kalau menurut legenda Jepang, bunga hydrangea ini bermakna sebagai permintaan maaf dari Kaisar Jepang terhadap wanita yang dicintainya.
Karena telah mengabaikan demi kepentingan negara.
Tapi ada juga yang menyebutkan bahwa bunga ini sebagai simbol kesombongan.
Karena dia memiliki bunga yang melimpah dan mewah, sementara bijinya sedikit.
Tapi kalau menurut saya sih, bunga ini benar-benar cantik dan cocok buat dijadiin selfie.
Tanaman cantik yang merupakan bagian dari Hydrangea Flower Festival ini digelar sejak 15 Maret hingga 18 April mendatang.
Dian Permatasari, Bandung.